Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Presiden Jokowi akan memilih anggota Dewan Pengawas KPK.
Tanpa bantuan panitia seleksi.
DPR mengaku tidak masalah jika Presiden memilih anggota Dewan Pengawas.
Dari latar belakang kepolisian maupun partai politik.
Wakil Ketua DPR bidang Polkam Aziz Syamsuddin menyarankan.
Presiden mencari tokoh berpengalaman.
Di bidang hukum sebagai anggota Dewan Pengawas KPK.
Menurut Aziz, tidak masalah jika latar belakang anggota Dewan Pengawas KPK.
Berasal dari mantan komisioner KPK maupun kepolisian.
Menurut Ajis, tokoh dari partai politik juga bisa menjadi Dewan Pengawas KPK.
Sepanjang kompeten dan memiliki akuntabilitas untuk menganalisa Undang-Undang KPK.
Tidak juga, tidak juga.
Bisa juga dari orang yang berpengalaman di bidang hukum.
Punya experience di bidang hukum.
Bisa saja mantan KPK, bisa saja mantan komisioner.
Tentu punya pengetahuan dan experience dan pengalaman yang cukup dalam bidang hukum.
Diatur di undang-undang, komposisinya dia diatur undang-undang.
Ada di undang-undang itu punya syarat pengalaman dan lain sebagainya, itu ada.
Tanpa membatasi, tidak ada syarat pembatas.
Sepanjang punya pengalaman, experience, dan punya akuntabilitas.
Yang cukup dalam dunia hukum.
Dan bisa menganalisis dalam pada undang-undang tersebut. Di sisi lain, pakar hukum tata negara Universitas Andalas Ferry Amsari menilai dengan mekanisme pemilihan ini, Dewan Pengawas KPK nantinya justru rentan diisi oleh orang-orang kepercayaan Presiden Joko Widodo. Menurut Ferry, hal
Satunya untuk mengamankan kasus-kasus yang berhubungan dengan presiden atau partai koalisi Jokowi. Untuk menghindari konflik kepentingan ini, Ferry menilai Presiden Jokowi sebaiknya melibatkan tokoh bangsa dalam proses pemilihan Dewan Pengawas. Saya ragu tidak ada orang yang tidak punya kepentingan dengan Jokowi yang akan terpilih.
Pasti ada, karena satu-satunya dipilih oleh Jokowi.
Oleh karena itu jika Jokowi menghindar dari potensi penyimpangan kekuasaan dalam pemilihan dewas ini.
Dia harus melibatkan figur-figur lain ya.
Tokoh-tokoh bangsa senior atau mantan pimpinan KPK.
Yang tidak memiliki cacat bawaan di masa.
Lalu bisa diajak oleh Jokowi untuk berembuk untuk memilih orang ini.
Tentu saja dengan catatan besar di bawahnya ya.
Bahwa Dewas punya masalah kewenangan di masa yang akan datang.
Oleh karena itu figurnya tidak boleh figur yang bermasalah.
Karena kewenangan itu akan sangat mudah disimpangkan.
Sementara juru bicara Kepresidenan Fajrul Rahman.
Istana menegaskan tidak ada masalah penunjukan Dewan Pengawas KPK.
Meskipun uji materi terkait Undang-Undang KPK.
Presiden saat ini tengah memproses nama-nama calon yang ada.
Yang didapat berdasarkan masukan dari berbagai pihak.
Menurut Fajrul, Presiden akan menunjuk 5 orang menjadi dewan pengawas.
Dua orang di antaranya dari unsur hukum.
Dan tiga lainnya berasal dari kalangan profesional di luar hukum.
Dewan Pengawas KPK sedang diproses.
Presiden dengan tentu.
Mensesneg ya.
Yang diusulkan oleh pihak-pihak.
Banyak pihak seperti itu.
Dan kemudian juga memintakan pendapat.
Dari berbagai pihak.
Terkait dengan nama-nama yang bersangkutan.
Terkait mengenai nama-nama yang.
Masuk di dalam dewan pengawas itu.
Tidak ada yang secara khusus disebutkan.
Tegas dinyatakan pada intinya adalah.
Sudah mendapatkan masukan.
Pemerintah juga meminta masukan dari pihak-pihak masyarakat.
Kan seperti itu.
Dan yang kedua,
Bahwa mereka yang akan masuk dalam Dewan Pengawas 5.
Karena disesuaikan dengan undang-undang.
Di masa transisi itu kan hak.
Presiden yang berhak menentukannya.
Umumnya pasti ada dari.
Hukum pasti ada.
Tapi juga ada pihak yang non hukum.

Undang-undang KPK baru mengharuskan Komisi Anti Rasuah memiliki Dewan Pengawas, bahkan
Kewenangan menunjuk dewan pengawas berjumlah 5 orang.
Ada di tangan Presiden Joko Widodo.
Istana mengisyaratkan Presiden akan memilih langsung anggota Dewan Pengawas.
Tanpa bantuan panitia seleksi.
Situasi ini dikhawatirkan memunculkan penyalahgunaan kekuasaan dan berpotensi.
Menimbulkan matahari kembar di internal KPK.
Untuk membahas polemik pembentukan Dewan Pengawas dan benturan wewenangnya,
Dengan Komisioner KPK. Kami akan membahasnya dengan para narasumber.
Yang sudah hadir bersama saya di studio malam hari ini.
Ada Pak Arsul Sani.
Anggota Komisi 3 DPR RI sekaligus pembuat Undang-Undang KPK yang kemarin ya Pak ya.
Disahkan ya Pak ya.
Selamat malam, Pak.
Selamat malam, Assalamualaikum. Nak.
Oke, waalaikumsalam Pak Arsul.
Kemudian ada Pak Muhammad Yasin, mantan Wakil Ketua KPK.
Selamat malam Pak Yasin.
Selamat malam, assalamualaikum.
Mas Muhammad Isnur ya, Ketua Bidang Advokasi YLBHI.
Selamat malam, Mas Isnur.
selamat malam mbak arifana
Oke, sebelum kita membahasnya.
Saya akan tunjukkan pernyataan Presiden Jokowi.
Yang sepertinya sudah mulai mencari.
Ataupun membidik beberapa calon anggota Dewan Pengawas berikut ini.
Kita lihat sama-sama di layar.
Pak Jokowi mengatakan.
Untuk pertama kalinya tidak lewat pansel.
Tapi percayalah nanti yang terpilih.
Beliau-beliau yang memiliki kredibilitas yang baik.
Nah, ini pernyataan dari Pak Joko Widodo.
Saya mau langsung ke Pak Arsul.
Pak Arsul, sebetulnya waktu pada saat pembahasan di.
Badan legislasi ya.
Soal revisi undang-undang KPK itu kan yang kita tahu.
Sebetulnya ada tarik menarik.
Dan Komisi 3 menginginkan.
Ataupun Baleg menginginkan adanya.
Campur tangan ataupun intervensi dari DPR.
DPR juga bisa memilih.
Anggota dewan pengawas.
Nah, setelah ini begini, ini gimana nih Pak?
Saya harus koreksi dulu.
Nggak ada campur tangan Komisi 3.
Revisi undang undang KPK itu dibahasnya di Baleg.
Beberapa anggota Baleg juga anggota Komisi 3 ya.
Termasuk saya pada saat itu.
Ini kan tadinya.
Dan kemudian karena ini RUU ini siap di DPR.
Maka timnya yang membuat adalah pemerintah ya.
Dan kemudian dari dim yang ada dalam pemerintah memang.
Presiden dalam hal ini pemerintah lah ya.
Itu tidak mau kalau misalnya.
Dewan Pengawas itu seperti prosesnya.
Proses memilih pimpinan.
Kemudian disampaikan kepada presiden.
Dan kemudian dimintakan.
Persetujuan atau pemilihan.
Seperti pimpinan KPK.
Di tangan presiden saja.
Itu ada kecurigaan nanti ada kepentingan politik tertentu yang.
Melekat di sana.
Apalagi kalau ditambah presiden dan DPR terlibat.
itu posisi pemerintah pada saat ini ya
Itu posisi pemerintah pada saat itu.

Itu penjelasan di belakang layarnya adalah seperti itu ya.
Nah, akhirnya kami di DPR ya sudah sepakat kalau presiden tidak mau dengan persetujuan.
Atau bahkan pemilihan seperti proses pimpinan KPK, ya sudah dikonsultasikan saja.
Tetapi DPR kan juga tidak pengen juga ketika kemudian dewan pengawasnya adalah the president mens lah.
Nah, seperti itu, karena itulah maka DPR juga sangat menekankan proses seleksi yang legitimatif lah.
Oke, Mas Isnur, Anda percaya bahwa presiden tidak akan memilih the President's Men?
Jangan dijawab dulu, kita akan kembali saat lagi tetap di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi, Mas Isnur.
Anda percaya tidak tadi mengacu pernyataannya Pak Arsul bahwa ya tidak akan mungkin presiden ini memilih President's Men.
menurut anda anda percaya
Bukan percaya atau tidak, tapi sistem menunjukkan bahwa ini adalah bentuk intervensi langsung.
Presiden atas lembaga penegakan hukum.
Karena kalau kita baca undang-undangnya sekarang, pengawas itu kan atasan langsung, seperti atasan.
Dia mengizinkan, tidak mengizinkan, dia masuk dalam ranah pro justisia.
Nah, ini seperti atasannya pimpinan karena minta izinnya ke pengawas gitu.
Nah, sekarang pengawas yang mengizinkan tidak mengizinkan itu lanjut tidak lanjut.
Sekarang ditunjuk langsung oleh presiden.
Capim saja yang prosesnya itu diragukan oleh banyak orang dengan melibatkan pansel.
Melibatkan pihak-pihak lain.
Nah, ini langsung oleh presiden.
Mekanismenya tertutup, tidak transparan.
Maka kami semakin curiga bahwa ini adalah ya presiden untuk intervensi.
Dia bisa memilih siapa pun sekehendak dia.
Pak Arsul, sejak awal memang DPR sudah
Memprediksi bahwa akan ada intervensi seperti ini sebagai dugaan bentuk intervensi presiden terhadap Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dengan menaruh orang orangnya di dewan pengawas?
Sejak awal diprediksi nggak?
Jadi tentu apa yang menjadi concern seperti yang disampaikan oleh Mas Isnur itu juga menjadi perdebatan di internal kami juga.
Tetapi kan kami itu kan melihat pertama bahwa presiden dalam sistem ketatanegaraan kita.
Bukan semata mata sebagai kepala pemerintahan tapi juga kepala negara.
Memang sebagai kepala negara juga punya kewenangan kewenangan yang lebih lah dari kewenangannya sebagai kepala pemerintahan termasuk untuk hal yang seperti ini.
Yang kedua, kami memang berprasangka baik terhadap Pak Jokowi.
Karena beliau kan kebetulan meskipun dari PDI Perjuangan, tapi yang kami rasakan di partai koalisi itu jaraknya juga cukup berimbang dengan partai partai yang lain.
Nah, jadi pertanyaannya kemudian adalah.
Berimbang dengan partai-partai yang lain, tapi jaraknya berimbang juga nggak dengan katakanlah masyarakat sipil dengan rakyat.
Nah itu ya rakyat lah yang menilai, silahkan.
Tadi aja, ini belum lama Pak Arsul disahkan undang-undang.
Dan syarat capim itu salah satunya adalah tidak boleh menjadi anggota atau pengurus partai.
Tapi Pak Aziz Samsudin baru bilang ya nggak apa-apa dari partai politik.
Asalkan punya kemampuan tadi.
Itu saya nggak tahu apakah beliau lupa, apakah beliau nggak sadar apa yang dia susun sendiri, apakah ini penyesatan informasi.
Supaya bagian dari mengarahkan.
Memang disebutkan kan Pak di dalam.
Undang-undang dijelaskan.
Dia tidak boleh menjadi pengurus dan anggota partai politik.
Maknanya barangkali Pak Aziz ini memaknai begini.
Kalau you mau jadi pengawas, maka you sama dengan orang partai yang mau jadi komisaris BUMN.
You harus mundur dari partai.
Nah, kecuali undang undangnya mengatakan bahwa yang bersangkutan telah 2, 3, atau 5 tahun tidak menjadi pengurus dan partai politik.
Nah, itu kan beda.
Saya kira Pak Aziz memahaminya seperti itu.
Itu modus dalam artian ya udah deh dari partai politik tapi disuruh mengundurkan diri, itu konflik kepentingan sangat besar di situ. Oke.
Apalagi kalau Pak Jokowi menunjuk kan belum tentu Pak

Tapi kan saya memandang ucapan legislator Komisi 3 yang menyusun undang-undang.
Dia lupa sendiri terhadap syarat-syarat yang disusun sendiri.
Itu kan bagi saya itu catatan apa ya, ya malu saja sebagai anggota dewan yang nyusun.
Lupa pasalnya sendiri gitu.
Yang menilai masyarakat.
Jadi bebas itu mereka menyampaikan usulannya kepada presiden.
Termasuk mereka kan dari parpol pasti mengusulkan tidak apa apa yang berasal dari parpol asalkan mengundurkan diri.
Mungkin kan begitu.
Jadi gimana porsi saya di mana nih?
Pak Yasin, sebetulnya sebagai mantan pimpinan KPK, Anda menangkap kekhawatiran ataupun merasakan kekhawatiran bahwa lembaga ini kemudian akan diintervensi.
Oleh presiden karena presiden kemungkinan akan mengisi dewan pengawas dengan orang-orangnya gitu yang dipilih.
Anda merasakan kekhawatiran?
Di dalam Undang Undang 19 tahun 19 ini, bahwa di dalamnya itu untuk pertama kalinya Dewan Pengawas itu dipilih oleh Presiden.
Artinya kalimat itu ya disusun bersama dengan balik itu dengan anggota DPR.
Jadi dari awal sudah tahu bahwa presiden itu akan mengintervensi untuk pemilihan dewan pengawas untuk pertama kali.
pertama kali ya
Oke, sejak awal berarti ya.
Sudah disadari itu sudah diprediksi.
Sudah disadari kan itu tertulis di dalam undang-undang.
Sehingga ini menjadi permasalahan.
Kalau ada pasal yang mengatur di Undang Undang 19 tahun 19 itu yang masih membawa misalnya ya pasal 4 itu bahwa KPK itu adalah lembaga independen yang bebas dari pengaruh mana pun juga.
Itu menjadi tidak terbukti karena menjadi conflicting isi pasal pasal itu.
Jadi tidak lagi independen KPK ini.
Kalau tidak independen, apa tujuan mendirikan KPK ini?
Kan harus independen, bebas dari pengaruh mana pun juga, sehingga dijamin atau dapat mendukung efektivitas dalam pemberantasan korupsi.
Kalau tidak independen, dipengaruhi sini, pengaruhi sana, ya pemberantasan korupsi tidak bisa maksimal.
Pak Yasin, tapi menurut Anda perlu tidak sih bahwa presiden itu kemudian memilih semuanya tanpa bantuan dari panitia?
Seleksi, Anda melihatnya seperti apa?
Justru yang menjadi perdebatan kita tadi kan lembaga ini kan menjadi diintervensi oleh presiden.
Jadi kalau pemilihan langsung itu oleh presiden dan dari awalnya sudah disetujui di dalam naskahnya, di pasalnya sudah ada, berarti mempersilahkan presiden untuk mengintervensi lembaga KPK.
Sehingga itu hasilnya nanti kalau pihak-pihak yang katakanlah.
Yang menyangkut kasus korupsinya itu adalah rezim yang ruling ini ya.
Ruling parties ini pasti salah satu kewenangan dari dewan pengawas kan penyadapan.
Pasti akan tidak disetujui.
Penggeledahan, penyitaan tidak akan disetujui orang-orang yang mengganggu adalah kepentingan dari pemerintah atau yang berkuasa ini.
Pak Arsul, ini bagaimana? Berarti sejak awal sudah disadari bahwa ada bentuk intervensi dengan memilih anggota dewan pengawas oleh presiden?
Yang disampaikan oleh Pak Yasin.
Mas Isnur ini kan concern.
Jadi itu kekhawatiran.
Yang itu buat apa nanti siapa yang jadi dewan pengawas ya.
Yang menjadi pimpinan KPK berikutnya itu adalah sebuah reminder, sebuah peringatan.
Tapi itu belum menjadi fakta ya.
Jadi DPR masih percaya bahwa presiden tidak akan.
Apakah nanti conscience itu menjadi fakta atau tidak, yang tidak bisa disimpulkan sekarang dong, gitu loh.
Kalau itu kemudian seolah olah concernnya itu sudah dipercaya sebagai fakta, ya itu namanya suudon.
Bukan hanya concern.
Bukan lagi konsen.
Nah, DPR kan sudah mengatakan dari banyak periode pimpinan, pimpinan yang dipilih oleh pansel presiden melalui DPR aja udah banyak catatannya.
Maksudnya fakta-fakta itu udah nggak bisa dikaburkan lagi.
Itu kita belajar dari pengalaman yang sebelumnya.
Dan sistem yang ada, Dewan Pengawas ini terlibat dalam day to day penanganan.
Mau nyadap perlu gelar perkara dulu.
Gelar perkara terus di hadapan dewan pengawas.
Terus izin tertulis dari.
Oke, saya tunjukkan nih Mas ya supaya masyarakat juga bisa lihat kewenangan Dewan Pengawas yang sangat luar biasa bahkan.
Ini kita lihat di layar, kita sudah buat aturan Dewan Pengawas.
Satu lagi mungkin soal kewenangan Dewan Pengawas di grafisnya.
Di grafis berikutnya, kewenangan Dewan Pengawas yang sangat besar sekali.
Nah, ini soal aturan pemilihan.
Grafis satu lagi soal pasal kewenangan anak.
Pasal kewenangan Dewan Pengawas.
Ini pasal 37B Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019 tentang KPK.
Dewan Pengawas bertugas mengawasi pelaksanaan tugas dan wewenang Komisi Pemberantasan Korupsi.
Memberikan izin atau tidak memberikan izin penyadapan, penggeledahan, dan atau penyitaan.
Menyusun dan menetapkan kode etik pimpinan dan pegawai Komisi Pemberantasan Korupsi yang berikutnya.
Menerima dan menindaklanjuti laporan dari masyarakat mengenai adanya dugaan pelanggaran kode etik oleh pimpinan dan pegawai KPK.
Kemudian menyelenggarakan sidang untuk memeriksa adanya dugaan pelanggaran kode etik.
Melakukan evaluasi kinerja pimpinan dan pegawai Komisi Pemberantasan Korupsi selama berkala satu kali dalam satu tahun.
Mas Isnur, Anda melihatnya ini buat apa kemudian kemarin Komisi 3?
The real pimpinan KPK itu, the real pimpinan KPK itu case by case itu dewan pengawas, bukan pimpinan KPK.
Karena dia yang mengizinkan tidak mengizinkan.
Disadap atau tidak disadap.
Oke, Pak Arsul gimana nih sebagai anggota Komisi 3 yang kemudian memilih kemarin lima komisioner?
Kita ketika bicara soal politik hukum terkait dengan penyadapan, penyitaan, pilihannya adalah apakah akan ke pengadilan atau kepada apa yang dalam, saya tidak ingin mengatakan internal lah, semi internal ya.
Selama ini kan juga misalnya soal penyitaan penggeledahan kan ke pengadilan.
Apakah mau dibilang pengadilan turut serta intervensi dan lain sebagainya?
Kan enggak juga.
Ini soal politik pemilihan hukum.
Persoalannya adalah kemudian ketika kita memilih kepada dewan pengawas, persoalannya tantangannya adalah kemudian apakah dewan pengawasnya itu akan misuse atau tidak.
Dalam melaksanakan kewenangan.
Nah, ini sekali lagi bagi kami ya tetap harus kita apresiasi ya.
Concern dari teman teman elemen masyarakat sipil itu.
Tetapi ini kan belum faktual.
Ya nanti kan kita lihat ya, kalau ternyata ketika dewan pengawas yang pertama dipilih atau diangkat oleh presiden tanpa proses seleksi itu kemudian concernnya itu menjadi kenyataan.
Ya memang kita juga harus terbuka bahwa perlu direvisi kembali kalau seperti itu.
Jangan kemudian baru merupakan concern ya.
Baru prediksi, baru kekhawatiran, terus kemudian itu seolah olah sudah dianggap sebagai sesuatu yang empirik.
Saya akan berikan waktu Pak Yasin untuk memberikan tanggapan, tapi sesaat lagi tetap bersama kami di Layar Demokrasi. Anda masih
Bersama kami di Layar Demokrasi, Pak Yasin, Anda sebagai mantan wakil ketua KPK merasa khawatir ini akan menimbulkan matahari kembar di Komisi Pemberantasan Korupsi kalau ada Dewan Pengawas?
Ya, jadi sebelum saya menjawab pertanyaan itu menanggapi dari apa yang disampaikan oleh Pak Arsul tadi.
Bahwa ini kan sekedar concern.
Maka kita lihat dulu dong seperti apa kinerjanya.
Tidak boleh begitu.
Ini dalam diskusi kan justru untuk memprediksi itu ada ilmunya.
Jadi ada predicting, ada analyzing, itu ada ilmunya.
Jadi boleh kita itu melakukan prediksi semacam itu. Apalagi saya pernah mengalami ada di situ.
Sebagai salah satu unsur pimpinan KPK gitu.
Dengan tidak meminta izin saja kepada unit tertentu yang ada di dalam, itu kadang-kadang kita mengalami keterlambatan.
Karena usulan dari penyadapan itu secara berjenjang dari bawah, kemudian dari penyelidikan ya.
Kemudian kepada direktur, kemudian deputi dan pimpinan KPK.
Dan harus dilakukan seperti itu karena bahwa semua yang memerintahkan untuk melakukan misalnya salah satu tugas dari dewan itu ya.
Melakukan penyadapan itu adalah ya pimpinan KPK.
Kalau matahari kembar yang jelas ada.
Ini kan kita ini diajak seakan akan undang undang itu sudah betul.
Isunya hanya pemilihan dewan pengawas.
Undang-undang itu sudah rancu.
Tidak ada unity of command itu juga tidak ada di situ.
Jadi siapa yang paling bertanggung jawab atas pelaksanaan tugas dan fungsi KPK itu tidak ada.
Kalau dulu di pasal 21 penanggung pimpinan KPK itu yang lima orang itu penanggung jawab tertinggi di KPK.
Dia adalah penyidik dan penuntut umum.
Nah, sekarang ada dua.
Ada dewan pengawas yang menjadi katakanlah pihak yang memonitor kinerjanya, bahkan memberikan izin atas penyadapan.
Atasan seakan akan seperti atasan langsung dari pimpinan KPK.
Ini menjadi rancu nanti.
Siapa yang akan dipegang ini pemerintahnya ini, Dewan Pengawas atau pimpinan KPK?
Kode etik pun juga dia laporan masyarakat yang menerima adalah dewan pengawas.
Loh, di dalam itu ada deputi pengawasan internal dan.
Difungsikan untuk apa?
Artinya kalau kemudian ada dewan pengawas, apa tugas komisioner?
Kan artinya semuanya sudah di take over, diambil alih oleh dewan pengawas.
Karena kan undang-undangnya itu sudah benar, sekarang isunya hanya dewan pengawas.
Itu undang-undang ini itu banyak kelemahan-kelemahan karena dibuat secara cepat.
Cara cepat itu artinya tidak memikirkan dampak dampak atas dirumuskannya suatu pasal.
Pak Arsul tidak memikirkan dampak-dampak atas suatu pasal itu.
Salah satunya ya tadi kerancuan antara tugas komisioner dengan dewan pengawas.
Ini bagaimana DPR sejak awal memprediksi tidak?
Saya kira begini.
Concern yang disampaikan oleh Pak Yasin dan teman teman elemen masyarakat sipil.
Ya, itu memang harus jadi reminders bagi kita ya.
Tetapi kan saya melihat di dalam undang undang itu kan juga ada hal yang bisa kebetul.
Dipergunakan sebagai instrumen untuk menutup kelemahan.
Kalau nggak salah di pasal dewan pengawas itu hal hal lebih lanjutnya diatur dalam peraturan presiden.
Nah, itu.
Juga dari ini.
Jadi gini, Dewan Pengawas.
Dulu dong.
Nanti jangan dipotong.
Nah,
Maksudnya ya, kecuali kita ini sudah tidak percaya sama presiden kita.
Nah, saya yang DPR saja masih percaya gitu loh.
Tapi mungkin Mas Isnur akan bilang, ya sampean itu kan anggota koalisi, masa nggak percaya.
Tapi artinya di sini ada peluang dari teman-teman elemen masyarakat sipil untuk memberikan masukan.
Jadi jangan ngegas terus untuk oposisi terus terhadap apa pun yang dilakukan oleh presiden.
Pak Arsul, ini ada double intervensi, saya buka lagi.
Pertama, presiden menunjuk langsung dewan pengawasnya.
Dewan pengawas bisa membentuk organ pengawasan.
Dan itu dibentuk oleh perpres pengaturannya.
Nah, ini dua kali intervensi.
Pak Jokowi bisa bikin peraturan sendiri.
Karena dia hanya levelnya perpres.
Yang membentuk bagaimana pengawasan berlangsung organ organ di bawah dewan pengawasnya.
Jadi nanti ada dua lembaga nih.
Pimpinan dengan segenap pegawainya.
Pengawas dengan organ pengawasnya.
Nanti bayangan saya deputi PI itu.
Internal itu akan hilang, Pak.
Jadi ntar akan masuk ke pengawas.
Kalau sekarang dewan pengawas melanggar etik.
Siapa yang akan mengawasi.
Nah itu gimana Pak?
Siapa yang mengawasi? Ya.
Ya dewan pengawas juga itulah yang bisa.
Jadi dia yang mengawasi, dia juga mengawasi diri sendiri. Oh ya enggak begitu dong.
Di DPR ya, kami ini semua kan diawasi, diperiksa oleh MKD.
Nah, sekarang pertanyaannya kalau MKD nya itu melanggar siapa yang.
Tapi kan ini berbeda Pak kasusnya.
Ya kan? Gitu loh. Itu juga sama lah.
Kalau itu kan nggak kecuali kemudian.
Kemudian lima lima pengawasnya itu semua melakukan pelanggaran.
Nah itu kan beda kasusnya.
Kita lihat Pak Arsul.
Secara syarat pemilihan pimpinan dan pengawas itu lebih ketat pimpinan sebenarnya.
Itu bagaimana secara awal masuk aja lebih selektif, lebih ketat, lebih bahasanya itu lebih tinggi moral.
Lebih susah lah.
Ya, melewati tahapan-tahapan.
Secara level integritasnya lebih tinggi pimpinan dibanding pengawas.
Lah bagaimana yang secara integritas lebih tinggi pimpinan diawasi oleh yang lebih rendah?
Itu kan jadi lucu.
Justru yang tertulis di dalam undang undang itu.
Kalau kita lihat, kita telusuri, kewenangan dari dewan pengawas itu melebihi kewenangan komisioner.
Yang melalui pemilihan yang serba rumit dikalahkan dengan pemilihan penunjukan langsung.
Yang sangat conflict of interest di situ dan bias nanti.
Dia pasti akan berterima kasih.
Banyak kepada presiden dan apa pun yang dilakukan pasti akan lapor kepada presiden.
Karena yang memilih presiden.
Jadi Pak Jokowi.
Kalau soal lapornya lapor juga kepada DPR.
Karena memang pengawas harus membuat laporan setiap tahun sekali kepada DPR.
Kalau itu memang.
Masalahnya itu ewuh pakewuhnya itu Pak.
Kalau DPR kan tidak menunjuk dewan pengawas.
Kalau presiden kan menunjuk.
Berbeda di situ.
Yang ketiga, Pak.
Intervensinya adalah setiap tahun Dewan Pengawas lapor.
Ke atasannya lagi siapa?
Jadi ini KPK ini sekarang pimpinan, Dewan Pengawas atas presiden.
jadi dewan pengawas bertanggung jawab penuh terhadap presiden
Struktur yang kira-kira lurus garisnya.
Berarti akan menghilangkan bentuk independensi KPK.
Pasti ada pesan nanti kalau ada yang akan menyadap organ organ kami.
Katakanlah misalnya seperti itu.
Jangan disetujui ya.
Kita beranjak ke siapa-siapa saja sebetulnya yang kemungkinan bisa untuk mengisi Dewan Pengawas.
Yang kemungkinan seperti Anda tadi ya.
Anda mengatakan masih percaya pada presiden.
Kira-kira presiden akan memilih orang-orang seperti apa sih yang duduk di situ?
Ya, pertama kan siapa yang bisa jadi dewan pengawas kan ada syaratnya.
Meskipun ini diangkat langsung oleh presiden.
Kan presiden tidak bisa melepaskan diri dari syarat syarat yang ada di dalam undang undang KPK hasil perubahan itu ya.
Nah, tentu kalau apa.
Kami itu punya harapan ya yang di DPR tentu ini harus memenuhi beberapa kriteria.
Pertama, rekam jejak integritasnya itu unquestionable.
Barangkali orang seperti Pak Yasin itu pas juga untuk jadi pengawas.
Salah.
Enggak, kan saya boleh usul sebagai warga negara dan anggota DPR kan boleh juga.
Itu kan seperti itu misalnya ya.
Kemudian tentu yang kedua tentu punya kompetensi lah.
Kompetensi itu kan menyangkut tentang
Pemahaman.
Undang-undang tipikornya dan kemudian juga KUHAP dan hukum acara terkait lainnya.
Yang berikutnya ya akuntabilitasnya memang sosok yang jelas akuntabilitasnya.
Oke, latar belakang seperti mantan politisi, kemudian atau mantan dari kepolisian, itu mantan dari TNI itu bisa juga tidak?
Kalau saya ya, saya sebagai politisi, saya malah pada kesempatan ini ingin menyampaikan.
Kepada Bapak Presiden.
Sebaiknya jangan dipilih yang berlatar belakang politisi untuk pertama kali ini.
Karena ini tidak melalui proses seleksi.
Kalau saya boleh mengatakan demikian, saya malah.
Kenapa ada kekhawatirannya, kenapa Pak?
Nah, itu dengan demikian langsung menjawab bahwa kekhawatiran concernnya Pak Yasin dan Mas Isnur itu tidak benar, gitu loh. Gitu loh.
Kaminya sendiri juga nggak pengen-pengen amat kok gitu loh kan.
tapi kalau dari kepolisian
tapi kalau dari kepolisian tidak apa apa ataupun dari tni apakah ini kemudian tidak akan menimbulkan
Dari katakanlah kepolisian atau TNI atau mantan birokrat yang pernah katakanlah sukses memimpin lembaganya atau reformasi birokrat.
Yang paling penting rekam jejaknya itu jelas.
Dari praktisi hukum ya, kalau ada advokat yang sekelas Bang Buyung misalnya.
Kayak begitu ya, saya nggak tahu masih ada apa nggak sekarang ya.
Ya, atau akademisi yang kita jelas.
Ya, integritas maupun kepiawaian kepandiannya, ya silahkan diangkat.
Oke, Pak Yasin, ini harapannya seperti apa? Karena kan ini sudah berjalan, tinggal sebentar lagi Presiden masih mencari, membidik siapa-siapa saja yang pantas untuk duduk sebagai anggota Dewan Pengawas.
Ini harapannya harapan masyarakat tentunya.
Jadi orang yang punya, kalau syaratnya kan sudah ada dicantumkan di dalam undang-undang itu.
Track record yang bagus, kemudian orang yang independen.
Kemudian yang punya kompetensi.
Tapi itu pun juga akan dikalahkan dengan misalnya arahan dari Pak Presiden.
Ini Pak Yasin ini kurang percaya sama presiden soalnya.
Oke Pak, terusin dulu Pak.
Artinya pihak-pihak yang dipilih oleh orang yang memilih itu akan sangat concern dengan apa yang diarahkan oleh yang memilih. Gitu loh.
Jadi kalau.
Kembali lagi kepada masalah independensinya itu sudah menjadi questionable.
Apa pun backgroundnya pasti nanti tidak akan bisa menjalankan tugasnya itu secara independen dan bebas dari pengaruh mana pun juga.
Gitu loh. Kita tetap mengharapkan orang yang punya background yang baik, track record yang tidak pernah tersandung kasus hukum misalnya.
Terus kemudian juga track recordnya bahwa dia itu adalah membela program pemberantasan.
program pemberantasan korupsi
Orang yang tidak pernah melihat bagaimana secara prakteknya pemberantasan korupsi kemudian masuk di situ pun juga akan mengalami kendala.
Karena tugas dari Dewan Pengawas itu sangat sangat teknis sekali, termasuk mengevaluasi kinerja KPK.
Jadi unit per unit itu dia harus paham, tidak boleh menyerahkan kepada stafnya.
Oke, singkat saja Pak Yasin, Anda melihat masa depan KPK setelah ada Dewan Pengawas nanti akan seperti apa?
Apakah akan lebih bisa bergerak cepat?
Atau malah tertatih-tatih, Pak?
Ya, kalau melihat bahwa harus mendapatkan izin.
Izinnya itu adalah harus secara tertulis untuk usulan untuk mendapatkan izin.
Dan dewan pengawas itu berhak untuk menolak atau memberikan izin, maka itu akan lama.
Tidak, ini proseduralnya itu artinya birokrasinya menjadi lama dan tidak efektif di dalam melaksanakan pemberantasan dan pencegahan.
Mas Isnur, giliran Anda harapannya seperti apa?
Anda percaya nggak presiden ini akan memilih orang-orang yang tepat, bukan orang-orangnya dia?
Saya kasihan dengan Pak Jokowi sebagai presiden di masa dia lah kemudian dia masuk jebakan Batman.
Presiden yang bisa mengintervensi langsung penegakan hukum.
Presiden yang kemudian tercatat sebagai orang yang kira-kira dalam proses hukum ini ya, itu menghambat percepatan proses penegakan korupsi.
Bayangkan harus ada 10 orang menyepakati dulu untuk penyadapan.
Itu keburu si apa namanya?
Sudah pergi dulu.
Udah enggak keburu transaksi udah selesai.
Keburu bukti-bukti udah dihilangkan. Itu hitungannya, Mbak, kalau prediksi saya, itu hitungannya tuh menit per menit, jam per jam.
Dia lewat saja semenit nggak disadap, bukti hilang.
Karena di persidangan bukti yang kuat lah yang harus didapatkan gitu.
Kalau sejam saja pegawai KPK telat untuk menggeledah dan menyita, hilang semua bukti.
Tidak sampai 1 jam, 30 menit.
tiga puluh menit menghanguskan
Orang harus sepakat dulu gelar perkara di depan dewan pengawas.
Gelar perkara butuh berapa jam tuh.
Tertulis lima-limanya harus menyepakati karena dia kolektif kolegial.
Jam baru pengawas menyepakati.
Itu, wah itu sudah.
Berarti kita tunggu saja nanti siapa kira-kira orang-orang yang akan dipilih oleh Presiden Jokowi menjadi anggota Dewan Pengawas.
Semoga kekhawatiran-kekhawatiran dari Pak Yasin dan juga Pak Isnur.
Pak Arsul tadi ya Pak ya.
Terima kasih Bapak-bapak atas waktunya kepada CNN Indonesia pada malam hari ini.
Dan jelang Rapimnas, kondisi politik di internal Partai Golkar memanas, persaingan antara Airlangga Hartarto dan Bambang Soesatyo diprediksi kembali menghangat.
Kita akan mengupdate informasinya usai jeda.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.